Kita beralih ke informasi berikutnya, jumlah pasien yang dirawat akibat COVID-19 terus bertambah, bahkan banyak juga pasien COVID di luar sana, khususnya di Indonesia ya.
Yang dilaporkan mengalami penyakit yang serius, yaitu pengentalan darah atau yang juga dikenal sebagai koagulasi.
Lantas, apa saja faktor yang menyebabkan pengentalan darah, kemudian apa saja gejalanya? Kita akan bahas lengkap malam hari ini.
Ini adalah data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Jadi berdasarkan yang pertama, ini dia ada laporan atau penelitian dari Harvard University bahwa pasien yang terinfeksi COVID ini bisa mengalami pengentalan darah di beberapa bagian tubuh.
Jadi bisa mengalami koagulasi ini di beberapa bagian tubuh, di antaranya kita lihat ada jalur intravena, kemudian ada arteri, kateter,
Paru-paru, bahkan sampai ke jari kaki.
Kalau tadi itu dari Harvard University.
Nah, apa sih yang menyebabkan terjadinya
Atau pasien COVID ini mengalami koagulasi atau pengentalan darah.
Jadi ada beberapa hal atau beberapa penyebabnya. Kita lihat.
Di antaranya yang pertama, kanker.
Jadi ketika memang pasien yang terjangkit positif virus corona atau COVID-19 ini memiliki penyakit penyerta seperti misalnya kanker.
Kemudian juga ada riwayat operasi.
Atau mungkin wanita yang
Kemudian juga ada masalah obesitas atau ada riwayat kegemukan.
Kemudian pasien yang juga sering merokok ya.
Kemudian memang ada keturunan, ada faktor keturunan.
Bahkan duduk yang terlalu lama pun bisa menjadi salah satu faktor atau indikator penyebab koagulasi atau pengentalan darah itu tadi.
Bagaimana Anda atau kita, khususnya pasien yang sudah didiagnosa ya,
Positif COVID-19 ini bisa tahu bahwa dia itu mengalami pengentalan darah atau koagulasi.
Jadi ada beberapa poin gejala atau tanda-tanda ketika Anda memang mengalami pengentalan atau penggumpalan darah.
Yang pertama, jadi Anda bisa lihat.
Dari fisik ya, dari bagian luar tubuh yang pertama, di bagian.
Lengan atau kaki. Jadi ada bengkak-bengkak. Jadi ya, kita lihat ada bengkak-bengkak. Kemudian ada dampak yang ditimbulkan seperti rasa sakit.
Tapi rasa sakit ini bukan dari hasil cedera ya. Jadi ada rasa sakit tapi bukan dari hasil cedera. Kemudian kulit Anda rasanya itu hangat.

Timbul kemerahan ketika disentuh ya. Itu yang bisa Anda lihat dari fisik luar bagian tubuh seperti di lengan atau juga di kaki.
Nah, selanjutnya dari paru-paru pun Anda juga bisa merasakan bahwa ini bisa saja menjadi indikator atau faktor gejala pengentalan darah atau koagulasi di antaranya.
Yang pertama ada kesulitan bernafas.
Lalu ada nyeri atau sakit di bagian dada, kemudian Anda batuk tapi batuknya berbeda, batuk yang ada bercak atau mengeluarkan darahnya atau bercak darahnya.
Kemudian ketika detak jantung Anda ini berdetak lebih cepat dari biasanya.
Nah, itu adalah gejala-gejala dari pengentalan darah atau koagulasi.
Jadi penjelasan mengenai kasus COVID-19 yang rentan.
Menimbulkan koagulasi atau pengentalan darah, kemudian beserta penyebab pengentalan darah dan gejala pada umumnya.
Sekali lagi kalau misalnya Anda memang mungkin mengalami gejala-gejala yang tadi saya sebutkan.
Segeralah untuk cek atau konsultasi ke dokter agar Anda bisa mendapatkan penanganan yang lebih lanjut.